Saudara, sejumlah anggota TNI AL dan BRIMOB terlibat perkelahian di Pelabuhan Sorong, Papua Barat.
Empat anggota TNI dan 6 petugas Brimob terluka akibat insiden perkelahian ini.
Perkelahian yang terjadi antara anggota TNI AL dan petugas BRIMOB.
Terekam kamera pemantau Pelabuhan Sorong, Papua Barat Daya pada hari Minggu kemarin.
Kami tidak bisa menayangkan rekaman secara utuh karena mengandung unsur kekerasan.
Dugaan sementara, bentrokan terjadi karena adanya kesalahpahaman.
Di mana anggota Brimob tidak terima karena ditegur oleh anggota TNI Angkatan.
Laut. Akibat anggota Brimob dilarang naik ke kapal, perkelahian pun tak terhindarkan.
Dalam kejadian ini, terdapat 6 polisi yang terluka.
5 di antaranya telah mendapat pertolongan medis.
Satu anggota polisi lainnya masih dirawat di rumah sakit.
Sedangkan dari TNI AL terdapat 4 orang yang menjadi korban.
Dan saat ini, saudara, mereka masih dirawat di Rumah Sakit Angkatan Laut Sorong.
Kapolda Papua Barat menegaskan akan mengusut tuntas kejadian ini.
Dan memproses hukum anggotanya yang terbukti bersalah.
Permohonan maaf kepada seluruh masyarakat yang ada di Papua Barat dan khususnya di Kota Sorong. Terlebih khusus juga kami